Harga beras terus merangkak naik dalam beberapa hari terakhir.
Seperti yang terpantau di Pasar Induk Cipinang Tangerang pada Kamis.
Data Pusat Informasi Harga Pangan per 14 September.
Harga beras medium hingga premium masih di kisaran Rp13.950 hingga Rp15.500 per kilogram.
Harga ini meningkat dibandingkan harga awal September di kisaran Rp12.000 hingga Rp14.000 per kilogram. Bukan naik lagi, loncat. Iya. Dari kapan? Sudah ada 2 bulan yang lalu ya, yang naiknya.
Kondisi serupa juga terlihat di Pasar Beras Johar, Karawang, Jawa Barat.
Pasokan beras dari tingkat petani yang semakin langka membuat harga beras naik.
Menurut pedagang beras, kenaikan harga beras saat ini menjadi yang tertinggi selama ini.
Hal itu pun diakui Ketua Umum Ikatan Pedagang Pasar Indonesia, Abdullah Mansuri.
Abdullah menyebut kenaikan harga beras merupakan masa kritis dan terberat sepanjang sejarah.
Kritis, masa berat, masa sulit bagi pedagang pasar dan bagi masyarakat Indonesia khususnya.
Karena ini pemecah rekor, harga beras tembus di angka 13.000 dalam sejarah belum pernah terjadi. Nah, ini sesungguhnya yang
ketua umum ikatan pedagang pasar indonesia abdullah mansuri menyebut kenaikan harga beras merupakan masa kritis dan terberat sepanjang sejarah